Pandemi COVID-19 membuat kesadaran masyarakat akan pentingnya kesehatan semakin meningkat.
Inilah yang membuat Ade berupaya mencari hunian dengan lingkungan yang sehat.
Ia tertarik dengan rumah berkonsep smart home seharga 1,5 miliar rupiah.
Konsepnya itu kan smart home.
Di mana masa pandemi seperti sekarang ini, kesehatan itu sangat dipentingkan.
Ya, apalagi ada produk yang katanya ada AC di mana melawan kuman virus sampai dengan 99% ya.
Smart home atau rumah pintar merupakan konsep hunian dengan sistem pengelolaan rumah yang diintegrasikan lewat teknologi Internet of Things.
Sistem kelistrikan, pencahayaan, hiburan, dan kamera keamanan dapat dikendalikan dari jarak jauh.
Melalui ponsel yang terkoneksi dengan internet.
Termasuk sensor pengaturan sirkulasi air dan udara di dalam sebuah rumah.
Ketua Umum DPP Real Estate Indonesia Pulus Toto Lusida memprediksi rumah pintar yang dilengkapi teknologi canggih akan semakin dibutuhkan masyarakat.
Kelebihan jelas banyak, tidak perlu dijelaskan karena kita menjadi lebih praktis dan sesuai dengan kondisi COVID.
Sekarang kan semuanya lebih banyak kita bekerja dari rumah juga.
atau kita bekerja dari rumah juga
Atau toh kita misalnya kelupaan sesuatu, kita bisa melakukan dalam perjalanan untuk mengambil suatu keputusan atau tindakan untuk rumah yang ada.
Misalnya mematikan electricity, mematikan air condition, dan lain-lainnya.
Menyalahkan dan lain-lain.
Nah, kekurangannya sekarang ini masalah elektronik yang kita pakai.
Kalau kadang-kadang ngadat ya.
Agak berat juga kan gitu kan.
Sementara itu, pengamat properti Alfieri Akbar menilai penerapan teknologi smart home pada sektor properti merupakan salah satu strategi marketing untuk menarik konsumen membeli properti.
Dia harus menyasar dengan segmen yang lebih menengah.
Nah, dengan segmen yang segmented ini artinya menengah 1 sampai 10 M itu kan menengah sebenarnya, menengah ke atas ya.
Dengan juga menggunakan smart homes.
Artinya kalau udah pakai smart home tentu harganya akan lebih mahal daripada yang harga yang normal yang biasa yang tidak pakai smart home.
Berdasarkan data REI sejak Agustus 2020, jumlah peminat properti hunian dengan harga 300 hingga 1 miliar rupiah mengalami lonjakan.
Omset dari bulan biasa sebelum COVID-19 naik hingga 300%.
Sehingga membuat sektor properti mampu bertahan.
Di tengah pandemi COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.